Kalintang sakit, Kak Krisna.
Mau apa lagi kalian kemari?
Dan sebagai suaminya harusnya Kak Krisna merawat Kalintang.
Asal kalian tahu aja ya.
Sebentar lagi Krishna akan menceraikan dia, tahu?
Mau menceraikan Kak Lintang.
Krishna pasti akan lakukan.
Aku nggak akan pernah mempertahankan perkawinan dengan istri.
Yang sama sekali tidak setia pada suami.
Asal kakak tahu ya.
Kalintang.
Kita pergi dari sini.
Aku nggak mau ribut-ribut.
Pokoknya aku mau buktiin.
Kalau Kalintang itu nggak salah.
Dan kalau udah terbukti nanti.
Pasti Kak Krisna bakal menyesal.
Bukan cuma nyesel.
Bakal sangat menyesal.
Kamu nggak perlu percaya sama mereka.
Mereka hanya sengaja.
Supaya kamu tuh kasihan sama mereka.
Bintang.
Sih mereka ke sini?
Aku harus melakukan sesuatu supaya Krishna tidak luluh dengan perempuan itu lagi.
Kak Krisnanya ada, Bu?
Oh ada, sebentar ya Ibu panggilkan.
Ini dia Krisnanya.
Marni, ada apa?
Ini Kak, ada yang perlu aku bicarakan sama Kak Krisna.
Kak Lintang harus kuat, Kak. Aduh.
Aku harus ngasih tenaga buat Kak Lintang.
Kalau kalian nggak bisa bicara di sini, sambil jalan-jalan aja, Ki.
Ayo silakan sambil jalan-jalan biar bebas gitu bicaranya ya.
Aku udah berusaha, tapi kenapa Kalintang nggak pulih-pulih?
Malam ini indah ya.
Mar, aku langsung antar kamu pulang aja ya. Udah.
Terserah Kak Krisna.
Jangan gini dong tangannya.
Nggak enak dilihat orang.
Itu kan cuma pegangan tangan, Kak.
Kalau orang mau lihat, biarin aja.
Ya, tapi kan kamu tahu aku udah punya istri.
Apakah Krisna lupa?
Kak Lintang juga udah selingkuh kan, Kak?
Ngapain sih kakak masih mikirin dia?
Daripada Kak Krisna jadi sedih lagi.
Ternyata ibu Kak Krisna baik ya.
Kalau aku ada di samping Ibu Kak Krisna, aku merasa ada di sebelah ibuku sendiri.
Padahal aku baru dua kali.

Istrinya sakit seperti ini, dia malah enak-enakan jalan-jalan sama cewek lain.
Aku janji aku gak akan pernah maafin dia.
Kak.
Kalintang udah sadar kan, Kak?
Sekarang kita cari tempat aja yuk, Kak, yuk.
Kak, buat sementara kita istirahat di tempat ini aja ya.
Setelah itu baru kita pergi dari sini.
Pokoknya aku bakal bawa kakak jauh-jauh dari tempat ini.
Supaya kakak nggak perlu lagi ketemu sama laki-laki bajingan itu.
Kita mau pergi ke mana, Dinta?
Ya ke mana aja?
Yang penting jauh dari tempat ini.
Dia tuh udah nyakitin kakak.
Jadi mulai sekarang kakak harus bisa ngelupain dan gak boleh inget tentang dia walaupun cuma sedikit.
Aku tahu, Dinta.
Kasian sekali bayi dalam kandunganku ini.
Dia tidak diakui.
Bahkan oleh ayahnya sendiri.
Bayi itu nggak perlu ayahnya.
Kan ada aku sama kakak yang bakal nyayangin dan membesarkan bayi itu.
Istriku. Istriku.
Aku.
aku tak sabar
tidak tidak tidak
dia bukan istriku lagi
Lagi. Dia sudah pergi meninggalkan aku.
Dia bukan istri.
Mau ke mana ya ibu malam-malam begini?
Ngapain ibu ke rumah Juragan Bronto?
Kenapa kamu baru datang?
Padahal saya sudah menunggu kamu dari tadi.
Saya tunggu anak saya sampai tidur dulu.
Baru saya bisa ke sini karena takut anak saya curiga.
Berguru setan sama anak kamu.
Saya udah keluarkan uang banyak buat kamu.
Ini rugi besar.
Kamu janji mau ngedapetin Lintang Putih kembali.
Bintang Putih melarikan diri lagi.
Saya sama sekali nggak nyangka kalau hal ini bisa terjadi.
Tapi sumpah, Juragan.
Saya sudah menyusun rencana ini.
Jadi semua ini adalah rencana ibu.
Ibu bekerja sama dengan Bronto untuk menjebak Lintang.
Selama ini Krisna pikir ibu adalah orang yang baik, yang lemah lembut.
Tapi ternyata salah.
Salah besar, Bu.
Ibu jahat sekali.
Ibu tega menjebak Lintang.
Bahkan ibu memfitnah dia atas sesuatu yang tidak dia lakukan.
Apa yang kamu pikirkan itu nggak benar semua, nak.
Ibu melakukan ini demi kebaikan kamu.
Kebaikan apa, Bu?
Dari awal ibu emang gak suka pada Lintang, kan?
Maka itu ibu berusaha mengusir dia dan memisahkan dari aku.
Tolong dengar ya sekarang.
Sampai kapan pun usaha ibu ini nggak akan pernah berhasil.
Sekarang Krisna akan mencari Lintang.
Untuk meminta maaf dan meminta dia kembali pada Krishna.
Apa?
Apa pun yang akan ibu katakan, Krisna nggak peduli.
Sekarang juga Krisna akan mencari Lintang sampai ketemu.
Jangan.
Menuduh istriku.
Padahal dia nggak bersalah.
Aku udah mengusir dia yang sedang mengandung anakku.
Darah dagingku sendiri.
Aku harus menemukannya.
Aku harus menemukan istriku sampai ketemu.
Aku harus mendapatkan istriku kembali.